Sumpah demi Allah, aku gak punya niat buat selingkuh dari kamu, Do. Aku cinta.

Sangat bahagia masalah ini semua sudah selesai. Edo mau bertanggung jawab sama kamu. Tapi kenapa
Semuanya seperti ini lagi, Mila. Ma, ini semuanya salah paham. Edo cemburu. Edo cemburu sama Kak Fadil karena tadi Kak Fadil sama Mila ngobrol di depan. Tapi Mama tahu kan, Kamila.
Sama Kak Fadil itu kan cuma sahabat, Ma. Ya kecemburuannya Edo itu pasti ada alasannya. Ya, kalian berdua ini juga harusnya
Bisa menjaga sikap. Besok kamu menikah dengan Edo, Mila. Nggak seharusnya kan?
Kamu deket-deket lagi sama Fadil? Ya kan? Dan Fadil, Tante mohon sama kamu ya, kamu jangan deket-deket lagi.
Sama Mila? Tante, saya minta maaf kalau kedatangan saya justru bikin keadaannya semakin kacau. Tapi saya janji.
Saya pasti akan menjelaskan semuanya ke Edo. Nah, nggak perlu, nggak perlu. Kamu lihat kan tadi betapa marahnya
Sama kamu. Kalau kamu ketemu sama dia, akan kacau semuanya. Tapi saya harus menyelesaikan semuanya, Tante. Karena saya
Merasa bersalah atas semua ini. Nggak perlu. Ini juga udah malam. Lebih baik kamu pulang. Gak enak juga kan dilihat tetangga, ya. Saya mau
Sama kamu, Fadil. Kamu jangan deketin Mila lagi ya. Ayo Mila, masuk dalam. Fadil, Kamila masuk dulu ya. Gimana, Mila? Ya Allah, apa dia benar-benar membatalkan pernikahan ini, Mila? Enggak kan, sayang?
Teleponnya nggak diangkat, Ma. Kalau gitu, sekarang Mila temuin Edo ya, Ma.
Kamu mau menemui Edo? Iya, Mila mau jelasin semuanya. Mama di sini aja doain Mila ya. Ya udah.
Mila pergi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Nak. Mila punya permintaan untuk Kak Fadil. Tapi Mila harap Kak Fadil mau ngerti. Mila minta mulai sekarang Kak Fadil
Bisa menjaga jarak sama Kamila. Saya mohon sama kamu, Fadil. Kamu jangan deketin Mila lagi.
Aku tahu pasti kamu masih marah sama aku. Tapi tolong dong, Do, aku udah minta maaf.
Sama kamu. Yang aku cinta itu cuma kamu, bukan Kak Fadil. Tolong kamu jangan marah seperti ini sama aku. Cuman apa yang aku lihat tuh sama sekali nggak sesuai, Mil. Pertama, kamu
Sama Fadil di rumah sakit. Yang kedua, kamu bikinin makanan buat Fadil dan kamu suapin dia.
Jelasin ke kamu. Dan pas aku lagi marah sama kamu, kamu malah pelukan sama dia. Kamu pegangan tangan sama dia. Dia ngelus rambut kamu.

Seperti itu, Do. Sama sekali nggak punya. Aku sama Kak Fadil cuma sahabatan, Do. Nggak lebih dari itu. Aku sama Kak Fadil nggak punya hubungan apa pun. Pacar aku cuma kamu, Do. Aku cuma cinta sama kamu. Dan aku ini calon istri kamu. Cuman apa pantas, Mil? Seorang calon istri dipeluk sama laki-laki lain, cuman calon suaminya nggak tahu apa-apa.
Semakin aku dengar kamu bicara, aku semakin nggak percaya, Mil. Mending kamu pulang aja deh. Edo. Mil, Mil, lepasin aku nggak, Mil? Edo, dengerin aku dulu. Kalau memang aku punya salah sama kamu, tolong maafin aku dong. Bukan dengan cara seperti ini, Do. Dengerin aku. Mil, lepasin aku nggak, Mil? Hmm? Aku udah bilang aku malas ngomong sama
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu pakai baju aku dulu deh.
Baju kamu udah basah semua kan?

Gara-gara aku kamu tadi jatuh.
Aku sama sekali nggak bermaksud kasar sama kamu.
Kamu nggak boleh lagi berhubungan sama Fadil.
Atau bertemu langsung.
Maupun aku tahu dan aku juga nggak tahu.
Pokoknya kamu nggak boleh ketemu sama dia lagi.
Dan jangan pernah sebut nama Fadil di depan aku lagi.
Anggap aja kamu nggak pernah ketemu.
Dan kamu gak pernah kenal sama namanya Fadil.
Kak Fadil itu kan.
Kak Fadil itu yang nyatuin kita berdua, Do.
Tapi kan itu dulu.
Saat kamu juga masih sendiri.
Kamu sama aku akan nikah, Mil.
Kamu akan jadi milik aku.
Kenapa kok kamu diem?
Berat ya persyaratan aku ya?
Cuman itu doang, Mil, aku minta dari kamu.
Kalau kamu mau nikah sama aku.
Aku harus tahu nggak ada orang lain yang bisa berhubungan sama kamu.
Jadi aku minta sekali lagi sama kamu, Mil.
Bisa kamu lakuin itu untuk hubungan kita.
Aku juga sayang banget sama kamu, Do.
Aku punya satu permintaan buat.

Undang Kak Fadil ke pernikahan kita.
Mila, kan aku udah bilang sama kamu kan aku nggak mau dengar nama Fadil lagi.
Kan aku udah bilang sama kamu.
Ya apalagi ngundang dia ke pernikahan kita.
Biar bagaimanapun, Kak Fadil itu sahabat aku.
Kak Fadil yang udah menyatukan kita.
Aku cuma mau Kak Fadil menyaksikan pernikahan kita.
Aku hanya ingin berbagi kebahagiaan sama Kak Fadil.